Kamu jangan salah paham ya.
Enggak, emang kenyataannya kayak gitu.
Aku nggak kayak gitu, Bel.
Semua cuma salah paham, Bel.
Lo mau ngapain? Lo pergi aja sana, gue gak.
gue mau bantuin kamu bel
Gue gak mau.
Lepasin gue gak?
Ini menyangkut nama baik kita.
Gimana? Lo berhasil ngambil hpnya Reva?
Bukannya gue gak bisa, tapi.
Oke, udah tenang.
Alex nggak perlu khawatir.
Gak masalah gagal.
Gagal bukan berarti seorang Alex nggak bisa dong.
Cuman kurang beruntung aja untuk hari ini.
Mungkin kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda.
Nah, jadi gini aja Lex.
Usaha sekali lagi, please.
Ya, usaha sekali lagi, gue yakin.
Enggak, kenapa gak enak sama gue, gak apa-apa.
Kalau lo udah berhasil ambil hpnya Reva.
Lo gak perlu ngasih ke gue.
Lo lihat rekaman, isi rekaman.
Video atau rekaman suara.
Lo lihat di antara itu ya.
Lo hapus jangan sampai papinya Reva tahu.
Kalau misalkan itu jatuh ke tangan papinya Reva.
Atau Reva ngasih tahu ke papinya Reva.
Itu sama aja.
Kita kalah sama Boy.
Kamu gak mau kan kalah sama Boy?
Boy pasti menang, dia makin berjaya.
Dia makin bisa deket sama Reva.
Dia makin bersenang-senang, ya kan?
Kamu, aku gak mau kalah kan sama Boy.
Aku tunggu ya, Alex ya.
Ih, gimana sih si Alex?
Cemen, cupu, gak mampu lo.
Baru disuruh ngambil handphonenya Reva aja.
Terus gue harus ngulangin.
Pakai penekanan kalau lo, gue.
Gak mau kalah kan sama Boy.
Gue yakin banget Alex pasti bakalan kalah sama Boy.
Ya gak ada apa-apanya lah Alex sama Boy.
Jauh Boy itu lebih wow.
Kapan ya aku bisa balikan lagi sama Boy?
Beda sama aki-aki.
Ah.
Gue harus mikirin gimana caranya.
Harus bikin Reva menderita seumur hidup.
Enak aja gue menderita nikah sama papinya.
Masa dia juga gak menderita?
Harus seimbang dong.
Harus sesuai, gue menderita dia juga harus menderita.
Enak aja dia bahagia seneng seneng.
Lagi dia senang senang sama boy.
Kenapa cewek preman itu gak nelfonin gue ya?
Gue udah nunggu-nungguin gak ditelepon-telepon juga sama cewek preman itu.
Gue butuh bantuan lo banget, cewek preman.
Mami teh seneng.
Mami lihat mah ya.
Dia memang cocok banget.
Dan dia tuh perhatian pisan sama kamu.
Dia selalu hadir.
Kasih kamu semangat.
Beda sama si Mondi Ismin.
Udah, menurut mami mah gak usah pikir-pikirin lagi si Monde Isnin eta.
Udah fokus sama konsentrasi aja sama si Gino.
Mami bener sih.
Mami mah melihatnya dia baik pisan sama kamu.
Nah, selama ini gimana?
Kalau di belakang Momi.
Kalau kalian berduaan.
Baik juga kan?
Dia tidak hanya pura-pura baik depan Momi, kan?
Bukan monster kan dia di luar.
Aku mau jalan-jalan dulu ya.
Kamu bete di dalam kamar terus.
Mami temenin ya, yuk.
Udah gak usah mama.
Gak usah, aku bisa sendiri kok.
Lagian aku juga mau belajar mandiri.
Biar aku ke sana sananya bisa sendiri.
Ih, resep pisan ngedengernya.
Bisa beneran sendiri.
Tah gitu, Bella.
Si Gino berhasil euy.
Bikin si Bella semangat deh.
Eta baru lelaki jantan.
Bisa dituliskan di sini.
Dari Mondi untuk Bella, ya.
Tolong sus ya.
Loh, kok dari Mondi sih?
Oh, jangan-jangan Mondi nama panggilan sayang Mas sama Bella ya?
Bel, aku cuma mau kirimin bingkisan ini dari Mondi.
Mondi tahu kamu di rumah sakit.
Tapi dia nggak bisa kirim ini langsung ke kamu.
Ternyata semua itu dari Gino. Ini, Mas. Coba.

Bella tunggu, Bel.
Aku mau bantuin kamu, Bella. Enggak.
Gak usah ngebat. Sana gak? Lo gak usah sok baik.
Gue tau selama ini.
Lo jahat ternyata sama gue, Gino.
Lo cuma mau ngerjain gue atas nama Mondi kan?
Bel, kamu jangan salah paham, Bel.
Enggak, emang kenyataannya kayak gitu.
Aku gak kayak gitu, Beb.
lo cuma salah paham bel
Lo pergi aja sana, gue gak.
gue mau bantuin kamu bel
Gue gak mau.
Lepasin gue gak?
Gino, lepasin gak?
Udah lo sana pergi deh.
Udah sana pergi, ngapain sih?
Biarin aja, saya bisa pergi sendiri kok.
Lo pergi.
Ngapain masih di sini?
Mak. Katanya bos ngubungin dia. Maaf.
Juga bos, katanya.

Emang bangun udah kenyang aja tidur.
Aduh.
Makanan yang seger.
Semua pasti pada nggak bisa tidur ya.
Tidur aja susah, Mon.
Lo lihat deh kayak gini.
Gue tidur gini susah.
Kayak gini susah.
Nyamuk lagi.
Ya demenan.
Pasti banyak yang suka.
Onde mande baong.